Sebuah mobil mewah yang terparkir di garasi rumah warga.
Di Jalan Lembang Menteng, Jakarta Pusat terbakar pada Senin siang.
Selain menghanguskan mobil, api juga menghanguskan garasi mobil tersebut.
Menurut petugas pemadam kebakaran Jakarta Pusat,
Kebakaran diduga akibat korsleting pada bagian mesin mobil.
Hingga kini, penyebab pasti kebakaran masih dalam penanganan Kepolisian Resort Jakarta Pusat.
Juga diduga akibat konsleting listrik.
Satu unit mobil sedan terbakar di tol dalam kota.
Kilometer 0800 Cawang, Jakarta Timur.
Mobil tersebut sedang melaju di tol dalam kota dari TMI menuju Tanjung Priok.
Telah menurunkan dua unit mobil pemadam.
Petugas pemadam kebakaran berhasil memadamkan api dalam 15 menit.
Sempat terjadi kemacetan panjang akibat kebakaran tersebut.
Hingga petugas pemadam kebakaran Jakarta Timur.
Sempat mengalami kesulitan.
Untuk menuju ke TKP.
Oh, keluar dari mesin api ya?
Itu langsung besar aja atau?
ya bilangnya sih begitu
Jalan tadi sebentar agak macet gitu.
Tidak ada korban jiwa dalam kejadian tersebut.
Namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.